Hai John, lihat kamera Johnny. Ini kalau dia matuk aku gimana? Hai.
Ini iguana merah. Juga ada iguana yang albino.
Nyiu. Geli ya, Pak. Ah, selalu aja gembira kalau saya bisa jalan-jalan mengunjungi kebun binatang.
Yang ada di daerah yang saya datangi. Nah, kali ini saya mengunjungi kebun binatang yakni Jogja.
Exotarium Sleman, tepatnya di Kabupaten Sleman, Yogyakarta. Memang ini udah masuk masa liburan sekolah.
Jadi banyak sekali anak-anak di sini, apalagi yang rombongan sama sekolahnya, ada juga yang
Bareng sama keluarga dan semuanya.
Untuk menikmati wahana edukasi dan juga melihat mini zoo yang ada di sini. Penasaran kan? Yuk ikutin saya.
Mari silakan, Mbak. Halo, Mbak.
Berapa harga tiketnya? Satu orangnya 15. Oh, oke. Untuk berapa orang? Satu.
Satu orang ya. Silakan, Mbak. Ya, terima kasih. Oke.
Makasih ya, Mbak. Iya. Dapat. Makasih ya, Mbak.
terima kasih mbak
Faiz.
terima kasih mbak
Ya? Iya. Oh, Tadi.
oh ada faiz
Oke, sebelah saya ini ada Mas Teguh.
Mas Teguh yang nemenin saya memperkenalkan semua binatang yang ada di sini, Mas ya.
Sekarang kita mau ke kandang apa nih?
Ini kandang ular.
Nah, setelah mengunjungi kandang ular,
Saya pun berkesempatan untuk melihat langsung beberapa satwa yang unik dan juga eksotis. Oke. Kandang reptil berkaki.
Koleksi satwa ini pun tidak hanya berasal dari dalam negeri, tapi juga dari mancanegara.
Anak-anak juga dapat berinteraksi langsung dengan satwa sekaligus belajar mengenai para satwa ini langsung dari para pemandu.
Ini iguana merah. Juga ada iguana yang albino.
Ya, melek dia.
Ini saya sekarang mau ke kandang.

Namanya siapa, Mas?
Hai John, lihat kamera, lihat kamera Johnny.
Ini kalau dia matuk aku gimana?
Area seluas 10 hektare ini mengedepankan konsep wisata edukasi.
Satwa yang ada di sini juga sudah jinak, jadi tentunya aman bagi pengunjung.
Oh berani pegang nggak?
Ini yang di
Jadi ini adalah kura-kura.
Jenis sulcata ya Pak?
Dari Afrika.
Ini namanya Cita, katanya yang paling jinak.
Usianya udah 15 tahun.
gede nya bisa sampai delapan puluh cm ya pak
Maksimalnya 80 cm dan usianya bisa sampai 100 tahun.
Sehat terus ya.
Oke deh, abis ini saya masih akan main ke tempat lain lagi.
Tentunya tidak kalah menarik.
Tetap ikutin saya terus ya.
Tapi saya mau ambilin kacang panjang lagi untuk
Kita.
Wah, sekarang saya udah sampai.
Di tujuan kedua saya untuk wisata kali ini saya berada di Kampung Flori.
Jaraknya hanya sekitar 5 sampai 10 menit aja tadi dari tempat saya sebelumnya.
Kalau yang di sini.
Fokusnya itu untuk pembibitan ataupun pembudidayaan tanaman.
Jadi saya mau belajar gimana sih cara menanam yang benar dan baik.
Supaya tanamannya bisa tumbuh sehat.
Lalu juga di sini bisa mancing.
Juga bisa berendam-berendam kaki di kolam ikan dan ada kuliner enaknya juga.
Gitu. Saya mau cobain semuanya.
Coba saya ke dalam dulu deh ya.
Ini nih yang utamanya.
Hari ini kita mau praktek repotting tanaman puring.
Jadi ini tanaman yang kita setek sudah keluar akarnya.
Kemudian nanti kita mau pindahkan ke dalam pot.
Oh, ini akan dipindahkan ke dalam pot. Iya, betul.
Jadi orang tua yang mencari apa ya kira-kira anak saya liburan ngapain?
Nah, biar bisa tetap belajar.
Atau bantuin mama papahnya di rumah bercocok tanam.
Lucu banget ada yang lagi mandi-mandi segala.
Jadi tadi saya selesai pembibitan tanaman.
Sekarang saya mau pindah ke spot berikutnya.
Ini katanya ada ikan yang bisa nerapiin kaki.
Untuk supaya bisa bersih.
Jenis ikannya namanya ikan nilem kalau saya nggak salah.
Langsung ke sana aja.
Kok saya jadi takut nih?
tidak ada yang bisa

Setelah lelah berwisata seharian, waktunya makan.
Nikmat banget. Ini tuh istilahnya kalau kata orang Jakarta tuh makanan sedep-sedepan.
Ada sayur lodeh, ada telur dadar, tempe panas-panas sama nasi, dilengkapin sama teh ndeso. Wah.
Luar biasa. Tapi ini menjadi penutup perjalanan saya hari ini karena tadi saya udah jalan-jalan ke Exotarium Jogja.
Terus sekarang saya ada di Kampung Flori dan menutup perjalanan hari ini dengan makan siang yang ciamik punya.
Tapi untuk Anda, saya mau nge-share itinerary saya hari ini dan juga biaya-biayanya.
Tadi ketika masuk ke Exotarium, saya hanya cukup membayar Rp15.000 saja per orang.
Dan saya sudah menikmati semua fasilitas dari mulai mengasih makan binatang,
Terus juga tadi saya bisa harusnya bisa naik kuda.
Cuma tadi karena ngantri sama anak-anak kecil, jadi saya nontonin anak kecil aja main kuda.
Terus tadi di sana semuanya udah bisa ya all in 15.000.
Dari sana saya pindah ke sini. Di sini ternyata tidak ada tiket masuknya.
Cuman apabila Anda membawa kendaraan pribadi, Anda cukup membayar

Untuk parkirnya begitu.
Terus tadi nih ini semua yang saya pesan makanan ini ada teh, ada sayur lodeh, ada telur.
Ada tempe, semangka juga sebagai dessertnya.
Ini total yang harus saya bayar hanya Rp39.000.
Jadi kalau semuanya saya hitung untuk perjalanan saya hari ini jalan-jalan di Sleman,
Saya hanya mengeluarkan uang sebanyak 50.
Rp9.000.

Nah, langsung aja keluarga Anda untuk berlibur.
Karena pastinya anak-anak happy, orang tuanya juga seneng karena nggak terlalu mahal gitu bayarnya.
Aziza Hanum dan tim liputan melaporkan dari Sleman, Yogyakarta.